Lima anggota kepolisian meninggal dunia dalam kerusuhan yang terjadi di markas Komando Brimob Kelapa II Depok, Jawa Barat.
Usai diidentifikasi, kelima jenazah, empat jenazah dikembalikan ke keluarganya masing-masing untuk dikebumikan.
Proses pemakaman jenazah Aipda Deni Setiadi di TPU Setu Cipayung Rabu malam berjalan haru.
Saat proses pemakaman berlangsung, istri almarhum Denny jatuh pingsan.
Almarhum Denny meninggalkan seorang istri dan satu orang anak.
Proses pemakaman berlangsung secara militer dan dipimpin langsung oleh Kapolres Metro Bekasi Kota Kombes Pol Indarto.
Sementara itu, jenazah Iptu Anumerta Yudi Rospuji Kamis siang dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Kusumatama II di Desa Jati Sawit Bumi Ayu, Brebes, Jawa Tengah.
Prosesi pemakaman dilakukan dengan cara militer.
Dengan Inspektur Upacara Kepala Polda Jawa Tengah Irjen Pol Condro Kirono.
Sebelum dibawa ke Taman Makam Pahlawan Kusumatama II, jenazah disolatkan di masjid desa setempat.
Selanjutnya jenazah dimakamkan.
Kerabat dekat orang tua anak korban ikut menghadiri pemakaman tersebut.
Jenazah almarhum Brigadir Luar Biasa Anumerta Fandi Nugroho tiba di rumah duka di Kota Magelang, Jawa Tengah, Kamis pagi.
Usai disolatkan, jenazah langsung dimakamkan di tempat pemakaman umum Kuncen Magelang.
Upacara dinas kepolisian dan tembakan salvo mengiringi pemakaman jenazah Briptu Fandi Setyo Nugroho.
Fandi meninggalkan istri dan seorang anak yang masih berumur 1 tahun.
Korban lain yang meninggal dalam kerusuhan di Makobrimob Depok adalah Briptu Wahyu Catur Pamungkas.
Jenazah almarhum dimakamkan di kampung halamannya di Desa Kamulyan, Kecamatan Kuwarasan, Kebumen,
Jawa Tengah pada Kamis pagi.
Briptu Wahyu baru saja lulus menjadi seorang polisi dan langsung ditempatkan di Makobrimob.
Kabar duka pertama kali diketahui oleh ayah korban setelah mendapat telepon dari Mabes Polri.
Menurut Kapolres Kebumen, dua dari lima korban tewas dalam insiden di Mako Brimob adalah dua anggota kepolisian asal Kebumen.
Yaitu Bribtu Wahyu Catur Pamungkas asal Kuwarasan dan Bribtu Sukron Fadli asal Bonorowo.

jenazah bribtu sukron dimakamkan di taman makam pahlawan kebumian